Kalau surat kami nggak bisa share, Pak, karena di situ disebut konfidensial hanya untuk kepentingan Menteri Keuangan.
Jadi nggak bisa.
Jadi kami sekarang sampaikan.
Satu, Rebo tanggal 8 Maret Pak Mahfud menyampaikan ke media.
Ada transaksi mencurigakan di Kementerian Keuangan 300 triliun.
Rabu itu 8 Maret.
Karena mendengarnya dalam bentuk berita.
Kami cek kepada Pak Ivan.
Tidak ada surat tanggal 8 Maret ke Kementerian Keuangan.
Kepala PPATK baru mengirim surat.
Nomornya SR garis miring 2748 garis miring AT titik 01.01 garis miring 3 Romawi tahun 2000.
Surat itu tertanggal 7 Maret.
Tapi baru kami terima by hand tanggal 9.
Tanggal 8 sehari sebelumnya sudah disampaikan ke publik yang kami belum menerima.
Namun surat ini berisi 36 halaman lampiran mengenai surat-surat PPATK ke Inspektorat Jenderal Kementerian Keuangan periode 2009 hingga 2012.
Totalnya ada berapa, Bu?
Surat di dalam 36 halaman lampiran.
bukan dua ratus ya
Ya, seperti yang disampaikan. Itu surat pertama.
Surat dalam 36 halaman.
Yaitu surat-surat dari PPATK yang dikirim ke Inspektorat Jenderal Kementerian Keuangan periode 2009 hingga 2012.
Di situ tidak ada data mengenai.
Jadi hanya surat ini kami pernah ngirim tanggal sekian, nomor sekian.
Dengan nama orang-orang yang tercantum di dalam surat tersebut.
Atau yang disebutkan diselidiki oleh PPATK atau yang dicantumkan dalam PPATK.
Sehingga kami juga terbingung.
Tanggal 9 belum terima surat tapi nggak ada angkanya.
Saya meminta kepada Pak Ivan.
Suratnya yang ada.
Karena kami tidak bisa berkomentar.
Hari Sabtu Pak Mahfud datang ke kantor kami.
Untuk menjelaskan bahwa transaksi 300 triliun bukan merupakan transaksi di Kementerian Keuangan.
Tapi kami belum menerima suratnya.
Jadi saya juga belum bisa komentar.
Karena saya belum melihat.
Baru hari Senin.
Kepala PPATK mengirim surat kepada Menteri Keuangan.
garis miring tiga ribu satu ratus enam puluh
Garis miring AT.
Garis miring.
Nah, surat yang hari Senin tanggal 13 ini.
Jumlah halaman lampirannya 43 halaman.
Yang berisi daftar 300 surat.
Yang ada di dalam slide ini yang kami akan sampaikan kepada Bapak Ibu sekalian.
Mengenai konstruksi dari beberapa informasi yang bisa di share karena tidak menyangkut kerahasiaan dalam hal ini ya.
Di situ ada angka 349 triliun.
Nah, kami sampaikan kepada Ibu Bapak sekalian angka 349 triliun dari 300 surat.
Yang dikirimkan, yang ada di dalam lampiran surat tersebut.
Ternyata surat ini, 300 surat ini.
Surat itu adalah surat PPATK ke APH lain.
Jadi bukan ke kita.
Ya memang begitu, Pak.
Surat PPATK ke APH lain.
Dengan nilai transaksi 74 triliun.
Itu periodenya tahun 2009 sampai 2023.
Nah, 253 triliun yang ditulis di dalam 65 surat.
Itu adalah data dari transaksi debit kredit operasional perusahaan-perusahaan dan korporasi.
Yang tidak ada hubungannya.
Dengan pegawai Kementerian Keuangan.
Ini ada hubungannya dengan fungsi pajak dan bea cukai.
Nanti kami jelaskan yang ini.
Terutama yang paling besar di 253 ini.
Karena kemudian saya lihat semuanya.
Yang paling besar itu 189 triliun di satu surat.
Satu single surat ada 189 triliun.
Itu sangat besar.
Maka kami melihat apa itu.
Nah, jadi 253 triliun adalah sebetulnya transaksi dari korporasi.
74 triliun ada surat PPATK ke APH.
Sehingga yang benar-benar berhubungan dengan kami.
Terkait dengan kalau ini menyangkut tupoksi pegawai Kementerian Keuangan.
Ada 135 surat.
Nilainya 22 triliun.
Bahkan 22 triliun ini Bapak dan Ibu sekalian,
Triliun itu juga menyangkut transaksi korporasi.
Yang nggak ada hubungan dengan Kementerian Keuangan.
Nanti kami akan lihat beberapa contohnya.
Jadi yang benar-benar nanti berhubungan dengan pegawai Kementerian Keuangan itu 3,3 triliun.
Seluruh transaksi debit kredit dari seluruh pegawai yang di inquiry tadi.
Termasuk penghasilan resmi, transaksi dengan keluarga, jual beli aset, jual beli rumah.
Dari 2009 hingga 2000.
Juga di dalam 3,3 triliun ini adalah kami umpamanya sedang melakukan fit and proper atau Baperjakat, tolong minta data CX pegawai kita.
Maka kita dapat transaksi dari pegawai itu.
Jadi ya tidak ada dalam hubungannya dalam rangka untuk pidana atau korupsi atau apa.
Tapi kalau kita untuk ngecek tadi untuk profiling dari risk pegawai kita.
Jadi banyak juga beberapa yang sifatnya adalah dalam rangka kita melakukan tes integritas dari staf kita.